Satu persatu kendaraan roda 4 memasuki area parkir Kiara Arta Park yang menjadi tempat.
Digelarnya drive-in cinema atau nonton film layar lebar di dalam mobil. Drive-in cinema ini menjadi
Yang pertama di kota Bandung. Drive-in cinema ini populer di Amerika pada era 80-an dan.
Di masa pandemi sekarang ini, dengan adanya pembatasan aktivitas menjadi solusi bagi mereka.
Yang ingin melepas penat serta merasakan sensasi berbeda dengan menonton di dalam.
Mobil. Dengan menerapkan protokol kesehatan, penyelenggara hanya membatasi sebanyak
Mobil saja. Dan pengunjung dikenakan tarif Rp250.000. Acara ini digelar selama 5 hari, dari
Rabu hingga Minggu mendatang dengan satu kali pertunjukan setiap harinya. Kapasitasnya di
Di sini itu sekitar 100 mobil maksimal karena kita di sini mengadakan satu acara dan dikunjungi.
Dengan banyak orang, makanya kita punya protokol dari awal.
Dicek thermogun, terus juga kita masuk di disinfektan semua mobilnya, terus staf kami.
Pun semua di rapid test dulu, itu requirement dari pemerintah Kota Bandung, terus juga semua kru.
Kita harus menggunakan face shield, sarung tangan, apalagi yang nanti interaksi dengan para pengunjung juga. Yang
Pasti semua harus menggunakan masker. Warga Bandung pun sangat antusias. Terbukti di hari
Habis terjual. Umumnya mereka ingin merasakan suasana berbeda menonton bioskop walaupun filmnya telah mereka tonton. Unik aja, seru. Terus ya unik aja, menarik gitu. Nonton. Udah lama juga.
Nggak nonton film soalnya sekarang semenjak pandemi. Secara audio bagus. Kok, tadi apalagi kan musikal ya.
Jadi pas lagunya terus bassnya juga asik aja sih. Artinya koneksinya ke radio, saluran khusus ya? Ke radio, ya. Ke radio ya. Dan ini pengalaman.
Pertama kali atau?
Pertama kali. Terus kalau menurut Mas Andi, untuk harga sendiri gimana sih? Harganya? Relatif. Memang sebenarnya agak.
Pricey sedikit, tapi ya lumayan lah untuk ke pengalaman yang berbeda dari biasanya. Saling.
Menguntungkan ya, kita yang bosan di rumah setelah PSBB, terus dari sisi event juga kan baru nih.
Baru ada event-event lagi kayak gini, jadi saling menghidupi lah istilahnya. Kita dapat hiburan.
Terus orang-orang juga jadi semakin kreatif untuk buat event-event seperti ini.
Ini juga kan karena baru ya, jadi excited banget.
Walau telah memberikan relaksasi ke sejumlah sektor usaha,
Namun hingga saat ini, pemerintah Kota Bandung belum memberikan izin operasi bagi bioskop dalam gedung.
Dengan alasan mencegah penyebaran virus COVID-19.
Namun bagi Anda yang ingin nonton film layar lebar,
Tidak ada salahnya untuk mencoba, namun tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Tony Oktora, Bandung, Jawa Barat.